Menjaga kelestarian hutan dan juga merawat lingkungan kita agar tetap asri dan indah ini merupakan tanggung jawab kita semua.
Oleh sebab itu perlu kolaborasi kerjasama antara masyarakat setempat dan juga pemerintah dan pemerintah daerah.
Bila dilakukan dengan baik, hal-hal yang positif bisa dilahirkan ya. Contohnya di daerah ini, di pantai Desa Jurus Seberang di Kabupaten Belitung.
Di mana tidak lama lalu pantai ini merupakan suatu kawasan yang betul-betul dirusak akibat penambangan liar yang dilakukan oleh masyarakat di sini selama bertahun-tahun.
Sehingga alamnya rusak dan juga tentu saja membahayakan ya bagi pesisir ini.
Tapi hanya dalam waktu kurang dari 5 tahun, kini sudah disulap menjadi sebuah mangrove park yang begitu indah, yang bisa dijadikan tujuan wisata yang menarik, yaitu ekowisata mangrove.
Nah, Insight kali ini melihat bagaimana cara-cara kolaborasi yang sangat efektif ya, yang bisa mengubah sesuatu yang sebelumnya rusak ya, menjadi sesuatu yang

Sebab itu ikutilah perjalanan kami kali ini ke Kabupaten Belitung, persisnya di pantai Desa Juru Seberang.
Hutan secara alami telah memberikan manfaat dalam menyokong kehidupan, baik secara langsung maupun tidak.
Di kawasan pesisir, hutan mangrove mampu meredam gelombang dan menahan abrasi air laut.
Keterlibatan masyarakat dalam menjaga kelestarian kawasan hutan mutlak dibutuhkan.
Desa Juru Seberang dulunya merupakan pusat pertambangan ilegal di Kabupaten Belitung yang berdampak pada rusaknya kawasan pesisir.
Namun, dengan keterlibatan kelompok hutan kemasyarakatan Seberang Bersatu yang dibentuk pada tahun 2013.
Jurus Seberang kini bertransformasi menjadi salah satu kawasan ekowisata di Kepulauan Bangka Belitung.
Program perhutanan sosial Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan dijadikan akses legal oleh kelompok HKM Seberang Bersatu.
Dalam memanfaatkan 757 hektar hutan negara secara berkelanjutan dengan tetap menjaga kelestarian dan fungsi hutan untuk kehidupan.
Melalui perhutanan sosial, masyarakat yang dulunya merupakan penambang ilegal beralih profesi ke sektor pengembangan jasa lingkungan.
Dengan menjadi pemandu wisata dan melakukan budidaya perikanan,
Masyarakat di sekitar hutan kini mendapat peningkatan ekonomi bila dibanding menjadi penambang ilegal.
Kesuksesan tersebut tidak terlepas dari peran serta para penyuluh kehutanan.
Yang konsisten memberikan pendampingan kepada anggota kelompok HKM dalam mengelola kawasan sambil menerapkan konsep-konsep pelestarian.
Insight with Desi Anwar kali ini berada di Belitung Mangrove Park.
Kawasan ekowisata Gusong Bugis yang berada di pantai Desa Jurus Brang di Kabupaten Belitung.
Di Provinsi Bangka Belitung.
Nah, ini daerahnya luar biasa cantiknya, sangat hijau, asri, dan air pantainya di sini juga sangat bersih.
Kalau Anda datang ke sini banyak sekali selfie spot sehingga kita bisa memuat ya untuk Instagram kita.
Foto foto yang sangat unik dari tempat ini.
Tapi bayangkan lebih dari 4 tahun yang lalu daerah ini merupakan daerah yang gersang ya.
Ini dulu tuh bekas penambangan liar dan sudah begitu dieksploitasi sehingga justru membuat daerah ini tidak sama sekali tidak bagus ya, rusak.
Tapi sekarang ternyata sudah dikelola oleh masyarakatnya sendiri dan juga bermitra dengan pemerintah dalam hal ini.
Dengan Ditjen Perhutani.
Sosial dan kemitraan lingkungan.
Dan saya sudah ditemani oleh Direktur dari Kemitraan Lingkungan itu sendiri, Mbak Jo Kumaladewi.
Kita panggil Mbak Jo saja.
Dan juga di sampingnya ada Mbak Erna Matanari, pendamping ya dari perhutanan sosial.
Jadi konsep perhutanan sosial dan kemitraan lingkungan ini adalah bekerja sama ya antara pemerintah dalam hal ini.
Di bawah KLHK dengan masyarakat.

Masyarakat dilibatkan, boleh mengelolanya tentu sesuai dengan aturan aturan yang sudah disetujui.
Itu tujuannya adalah pelestarian.
Tapi di situ masyarakat setempat juga boleh bisa mendapatkan mata pencarian lah.
Sehingga ekonominya juga bisa dibantu.
Kira-kira begitu ya?
Betul ya, Betul sekali.
Mbak Jo konsep ini.
Karena ini kan merupakan kolaborasi.
Antara dari perhutanan sosial tapi juga ada dari masyarakat dan pendampingnya.
Nah, ini apa apa saja yang harus kita ketahui mengenai kerjasama ini?
Apa caranya, bagaimana, apa yang boleh, apa yang tidak boleh, dan untuk jangka waktu berapa lama?
Kalau izin aksesnya sebenarnya untuk 35 tahun.
Di dalam peraturan Menteri 83 tahun 2016 itu dalam pasal 58 poin E memang dikatakan bahwa salah satu hak yang akan diberikan kepada pemegang izin adalah mendapatkan pendampingan.
Mendapatkan pendampingan ini menjadi sangat penting karena berhasil tidaknya tujuan PS ini tergantung peranan dari si pendamping.
Mengelola kelembagaan, mengelola kawasan hutan, dan juga nanti mengelola usaha dari masyarakat.
Oke, jadi Mbak Erna kan pendamping. Ini yang di bawah Pendamping Betul. di bawah perhutanan sosial kan.
Jadi istilahnya digajinya oleh.
Sebenarnya bukan digaji ya.
Jadi sebagai penyuluh kehutanan diminta membantu sebagai pendamping perhutanan sosial.
Ditetapkan berdasarkan surat.
Keputusan Kepala Balai atas nama Dirjen PSKL tentunya dan dibiayai APBN hanya untuk biaya operasional, saya kira tidak.
Untuk satu kawasan ini?
Untuk satu kawasan ini.
700 tadi 757. 757.
Hanya satu seorang diri.
Sebenarnya Bu, di sini kita nggak cuma di sini.
Tetapi kalau di Belitung sendiri kita cuma ada 5 penyuluh kehutanan.
Belitung, Kabupaten Belitung.
Lima penyuluh.
Yang menaungi untuk sekarang izin perhutanan sosial khusus untuk di Belitung sendiri ada 49, 45 izin.
Lima izin. Kalau itu mencakup di kabupaten itu berapa jumlah kawasan yang
Kurang lebih 20 ribuan, Bu.
Jadi di sini kita pendamping mendampingi 9 kelompok perhutanan sosial dibagi tiap penyuluhnya.
Wah, jadi lumayan luas luas sekali.
Nah, sebelum saya.
Bertanya nanti tentang bagaimana ya cara pendampingannya. Kenapa perlu adanya pendamping?
Dan apakah ini untuk semua program perhutanan sosial atau hanya khusus yang untuk hutan masyarakat? Semua.
Semua skema perhutanan sosial, baik HKM, HD, hutan desa, HKM kemasyarakatan, ada HTR, ada Kulin KK, dan kemitraan.
Pertama tadi yang saya sebutkan.
Diamanahkan di dalam Permen LHK nomor 83 bahwa dia berhak mendapat pendampingan.
Karena ada beberapa hal yang juga diatur di dalam Permen tadi bahwa pemegang izin harus melakukan hal-hal seperti penyusunan rencana kerja umum, rencana kerja tahunan, kemudian melakukan identifikasi potensi, membentuk KUPS, kelompok usaha perhutanan sosial.
Yang saya kira dalam hal ini perlu didampingi.
Karena kalau masyarakat saja kan membuat hal-hal yang rinci seperti itu dengan form-form yang mungkin buat mereka agak berbelit-belit ya.
sehingga perlu pendampingan
apalagi kalau mungkin latar belakangnya eks penambang dan lain sebagainya
Jadi lebih untuk pelaksanaannya dan sehingga ya administrasinya dan apakah sesuai ya dengan SK-nya itu sendiri.
Erna, ini kan pendamping berarti harus paham betul ya mengenai daerah ini, potensinya apa.
Tapi juga bisa bekerja sama dengan baik dengan perhutanan sosial.
Mungkin bisa cerita sedikit apa apa saja yang dilakukan dan latar belakangnya mana?
Saya ikut jadi PNS di sini di tahun 2009.
Jadi sudah lumayan cukup lama ya mengenal daerah ini.
Tapi untuk mendampingi HKM Seberang ini sendiri kurang lebih baru 1 tahun, Bu.
Nah, di sini kami mungkin pendamping tidak terlalu bekerja keras, Bu, untuk mendampingi mereka.
Karena pada dasarnya di sini di kelompok ini sudah ada SDM SDM yang punya potensi.
Jadi kita pendamping di sini hanya mengarahkan mereka, Bu.
Ini yang boleh, ini yang tidak boleh.
Kalau misalnya kita punya jejaring seperti yang Ibu bilang tadi untuk pasar atau promosi, nah kita bantu di situ.
Kalau untuk administrasi sendiri, rata-rata juga kelompok ini sudah mandiri dalam administrasi, Bu.
Kita hanya mengawasi intensif, mengevaluasi, memonitoring kegiatan mereka.
jadi selama ini bagaimana sama satu satunya
jadi selama ini bagaimana sama satu satunya
saya sudah mendampingi kelas
saya sudah mendampingi kelas
saya sudah mendampingi kelas
saya sudah mendampingi kelas
saya sudah mendampingi kelas

Dan bagaimana kerjasama dengan HKM ya?
Kalau untuk satu tahun ini Bu, kurang lebih kalau di sini saya lebih kemarin dalam bekerja sama dengan investor atau pihak ketiga.
Nah, di sinilah peran saya selaku pendamping mengarahkan mereka.
Kalau untuk kita menjalin kerjasama dengan suatu investor atau suatu perusahaan, kita harus mentaati rambu-rambu tertentu.
Kita ada.
contohnya seperti apa
Rambu-rambu?
Kalau seperti itu Bu, misalnya pembagian hasil nanti tidak boleh investornya yang lebih tinggi dibanding kita yang punya lahan.
Nah, itu penting.
Harus ada inilah sense of ownership-nya juga bagi masyarakat.
Jangan juga kita di sini, kita yang punya lahan, kita yang jadi pekerja.
Mereka yang menguasai.
Bila perlu memang investor hanya menanamkan modal, kelompok yang mengelola.
Mengelola keuangan tadi mau digunakan untuk apa?
Untuk mengembangkan apa?
Di segi mana, di sektor mana.
Nah, sejauh ini bagaimana?
Jalan dengan baik sesuai dengan rambu rambu itu, Mbak Erna?
Atau apa ada tantangan yang harus dihadapi?
Ini ada Bu tantangannya.
Karena selama ini investor tahu Bu, ini kan kawasan hutan lindung.
Kita mungkin sama-sama tahu ya.
Kalau investor lebih menanamkan modal ke kira-kira yang ya bisa enggak.
Ini kan di kawasan hutan negara, Bu.
Mereka mau bergerak di sini tidak bisa secara leluasa.
Ada rambu-rambu yang perlu ditaati.
Seperti pembangunan misalnya tidak boleh dalam bentuk permanen.
Kalau mereka kan pengennya permanen, Bu.
Misalnya pembuatan tambak misalnya.
Tidak bisa sembarangan.
Apalagi ini kawasannya statusnya hutan lindung.
Kalau dalam perhutanan sosial ini, Bu, yang paling susah dan mengalami kesulitan itu tadi.
Setelah pasca terima izin.
Mereka untuk bergerak itu kendalanya mau diapain.
Itu tugasnya di kita tadi, Bu.
Penyuluh harus peka melihat peluang, potensi yang ada di kelompok itu.
Dan juga tergantung tadi, Bu.
Kita harus punya sosok ketua atau pemimpin kelompok yang mampu mengayomi dan merangkul semua anggota yang ada.
Kalau tantangannya menghadapi kelompok itu sendiri, kelompok masyarakat di sini.
Dalam melakukan penyuluhan, edukasi, latihan itu apa apa saja yang masih diperlukan, Erna?
Kalau di sini Bu sudah lumayan, Bu.
Bisa dibilang ada dari dinas pariwisatanya sendiri sudah masuk, dari PU-nya sudah masuk.
Kalau dari Dinas Pariwisata sudah ada pembinaan yaitu.
Apa namanya, pemandu wisata.
Ada juga kita belajar untuk berbahasa Inggris, Bu.
Mereka diajarin itu.
Terus bagaimana melakukan pembibitan tanaman, khususnya tanaman mangrove, karena di sini untuk konservasi ya Bu ya.
Nah, mungkin itu.
Jadi mereka yang namanya timah, Bu, kan mereka harus kerja keras tuh ya, Bu ya.
Ini disuruh selamat datang ibu.
Penyesuaian, adaptasi lagi.
Itu dilakukan dengan.
Bertahap, bertahap, Bu.
Nah, seberapa besar ini kesuksesan program perhutanan sosial ini tergantung pada kualitas dari penyuluhan dan pendampingan yang dilakukan, Mbak Jo?
Ya, sebenarnya saat ini kita boleh dibilang salah satu ujung tombak dari keberhasilan PS ini adalah di tangan pendamping.
Tapi memang kita tahu tugas mendampingi itu tidak mudah.
Mereka harus menjadi fasilitator di satu saat, menjadi motivator, edukator, macam-macam ya.
Sementara kawasan yang mereka.
Dari sisi waktu, keterbatasan, dan lain-lain.
Tapi tadi satu hal menarik saya kira terkait bagaimana menggerakkan masyarakat yang 200 lebih yang hanya aktif 40.
Nah, ini perlu ada strategi saya kira.
Karena mereka hanya berpikir ini lama.
Menunggu kunjungan banyak juga perlu waktu.
Sehingga perlu dipikirkan mungkin alternatif lain yang lebih bisa menjanjikan adanya pendapatan rutin per bulan.
Di samping adanya ekowisata ini.
Nah, itu kira-kira bagaimana cara mengidentifikasinya?
Apakah cukup sering ini berdiskusi kira kira bagaimana mengembangkan kawasan ini?
Apalagi kalau ekowisata ya kan sangat tergantung pada akses juga musim.
Dan penerbangan dan juga kalau misalnya harga tiket mahal.
Itu bisa sangat mempengaruhi ya.
Kalau di sini khususnya kita di seberang ini, Bu.
Untuk sekarang kita kembangkan, ada juga kerjasama dengan pihak BPDSHL untuk perkebunan.
Jadi kita buka menanam seluas kurang lebih 10 hektar tanaman buah-buahan.
Jadi di sini menunggu tadi mungkin dari wisatanya.
Nanti kita bisa panen di perkebunannya sendiri.
Nah, kalau untuk di sini juga kita mengembangkan paket-paket yang lain, Bu.
Seperti tadi nanti mungkin ada memancing rajungan kepiting.
Terus juga ada susur sungai.
Terus ada juga paket untuk cari kerang.
Mungkin kita berusaha mencari usaha-usaha lain, Bu, yang mempunyai potensi.
Yang bisa mungkin menambah perekonomian atau pendapatan masyarakat dan kelompok di sini.
Ini strategi yang paling bagus ya untuk membentuk kemitraan atau kerjasama yang baik ya dari semua pihak itu.
Ini bagaimana supaya program perhutanan sosial itu betul-betul sukses ya dan tercapai sesuai targetnya.
Karena kalau tidak salah kan target untuk menjadikan perhutanan sosial cukup.
Masih cukup banyak.
Cukup banyak, masih cukup banyak ke depan.
Masih jutaan.
Jutaan yang harus dijalankan ya.
Nah, makanya mungkin terkait dengan pendamping yang saat ini masih terus kita upayakan ditingkatkan.
Salah satu strateginya yang kita bilang adalah pendamping ini harus berjejaring, bermitra.
Ketika ini beruntung di sini kelompok masyarakat kelembagaannya sudah lumayan ada SDM ya.
Sementara di yang tempat lain belum.
Nah, dikala kita menemukan seperti ini.
Justru bagaimana seorang pendamping bisa membuat satu.
Semacam local champion yang diperankan sebagai pendamping kelompok itu sendiri.
Sehingga dia tidak perlu mendatangi, tapi dia hanya memantau dari jarak jauh.
Sementara dia perlu membutuhkan di tempat lain.
Jadi selain harus aktif, pendamping itu harus kreatif saya kira.
Kreatif menemukan pendamping-pendamping sesama.
Tapi tidak mudah kan mendapatkan pendamping yang pertama paham dengan kondisi lokal.
Juga pemahaman terhadap konservasi dan bagaimana kondisi lokasi.
Tapi juga memahami masyarakatnya dan juga memahami tujuan dari program ini seperti apa.
Selama ini Mbak Erna yang paling berat dalam tugas Anda, Anda merasa apa?
Kalau dalam perhutanan sosial ini Bu, yang paling susah dan mengalami kesulitan itu tadi.
Setelah pasca terima izin.
Mereka untuk bergerak itu kendalanya mau diapain.
Nah, itu tugasnya di kita tadi, Bu.
Penyuluh harus peka melihat peluang, potensi yang ada di kelompok itu.
Dan juga tergantung tadi, Bu.
Kita harus punya sosok ketua atau pemimpin kelompok yang mampu mengayomi dan merangkul semua anggota yang ada.
Peka juga dalam melihat ini kawasan mau diapain.
Kita punya SDM seperti ini.
Apa yang bakal kita kerjakan ke depannya?
Harus seperti itu.
SDM untuk pendampingnya juga harus diciptakan.
Ini bagaimana strateginya, bukan jumlahnya saja tapi kualitasnya.
Jadi semua ini SK ini tidak akan bisa jalan kalau tanpa ada pendamping atau penyuluh seperti Mbak Erna ya.
Ini bagaimana strategi untuk training dari pendampingnya itu sendiri dan peningkatan jumlah?
Dari PSKL sendiri, kami di awal tahun 2019 ini sudah mengeluarkan Perdirjen nomor 1.
Tentang pedoman pendampingan perhutanan sosial.
Nah, di situ kita mengatur antara lain bagaimana melibatkan pendamping-pendamping di tingkat tapak.
Kita berkoordinasi dengan Dinas Kehutanan dan KPH untuk mendapatkan pendamping yang potensi.
Kemudian di SK kan dan sebelum dia turun ke lapangan kita memberikan pembekalan pelatihan.
Kita bekerja sama juga dengan BP2SDM untuk modul-modul pelatihannya.
Tentu mereka sebagai penyuluh kehutanan.
Tapi selain penyuluh kehutanan bisa melibatkan juga LSM aktif di situ dan juga penyuluh kehutanan swadaya masyarakat yang sudah ada.
Selain pelatihan, kemudian kita mengadakan bimbingan teknis, termasuk misalnya bagaimana menjalankan sistem navigasi yang kita sudah buat itu.

Ya modul-modul pelatihannya.
Keterlibatan pemerintah daerah dalam hal ini bagaimana?
Karena bisa juga kan apalagi penting untuk diambil SDM-nya justru.
Dari daerah itu sendiri kan.
Selama ini memang kita baru melibatkan rekomendasi untuk nama-nama sumber, tapi belum meminta juga mereka juga nanti aktif bisa melakukan pembinaan.
Mungkin ini bisa mungkin salah satu cara untuk menciptakan champion di daerah itu sendiri.
Ya kalau kenapa tidak misalnya ada tambahan satu dua pendamping yang bisa sangat membantu, apalagi kawasannya yang begitu luas.
Harus di ini dikelola.
Gitu. Baik ya.
Terima kasih banyak Mbak Erna dan Mbak Jo. Mungkin penting ya bagi kita sekarang untuk langsung ya menanyakan kepada dari masyarakatnya itu sendiri apa kira-kira yang mereka butuhkan ya, aspirasinya seperti apa, dan kira-kira ekowisata ini akan dibawa ke mana.
Sekali lagi terima kasih dan ini pahlawan ini kalau.
Dan mungkin kalau berhasil di sini kan bisa direplikasi di tempat tempat lain. Yang penting ada hasil nyatanya ya.
Ya, tetaplah bersama Insight with Desi Anwar. Kami akan segera kembali langsung dari Belitung Mangrove Park.
SDM lokal itu sebagai faktor kunci ya kesuksesan berhasilnya kemitraan antara perhutanan sosial ini dengan hutan kelompok ya HKM.
Ini bagaimana membentuk awal, dapat ide dari mana Pak Wandi, dan juga bagaimana akhirnya bisa meyakinkan teman-teman untuk melepas itu kebiasaan-kebiasaan buruknya menambang? Ya, Insight with Desi Anwar kita lanjutkan kali ini langsung.
Bagaimana daerah ini sekarang disulap menjadi sebuah daerah yang layak untuk kita kunjungi dan begitu indah.
Ini berkat kolaborasi antara kelompok ya di sini hutan kemasyarakatan.
Dan tentu saja dengan teman teman kita di KLHK ya, PSKL.
Di sini diwakili oleh Bu Direktur kita, Direktur Kemitraan Lingkungan, Bu Jo Sumadewi.
Dan juga dari Ketua Kelompok HKM Seberang Bersatu ya.
Marwandi ya, Pak Marwandi dan Bu Jo, apa kabar?
Baik.
Kita tadi sudah banyak berbicara dengan Bu Jo dan juga pendamping di sini.
Yang mengenai bagaimana kawasan ini merupakan salah satu bisa dikatakan contoh kerjasama yang baik antara perhutanan sosial dan masyarakat setempat.
Mungkin Pak Marwani sebagai ketua kelompok ini kan SK-nya.
Istilahnya izin untuk mengelola ini baru didapatkan tahun 2015.
Bisa bercerita bagaimana kondisi saat itu dan bagaimana menciptakan dan membentuk kelompoknya.
Dan menyulap ya daerah ini sekarang menjadi kawasan ekowisata yang saya lihat sudah banyak pengunjungnya.
Waktu itu kita mulai dari tahun 2013, Mbak Desi.
Dari tahun 2013 kita mendapatkan sosialisasi, Bu Jo, dari
Pihak kehutanan waktu itu dari Polhut sama penyuluh.
Kita itu masyarakat setempat.
Ya, kami dapat sosialisasi dari Polhut dengan penyuluh di Kehutanan Kabupaten Belitung.
Bahwa ada program hutan lindung itu bisa dikelola, Bu, untuk dijadikan hutan kemasyarakatan.
Kita mendapatkan sosialisasi dari kehutanan.
Terus kita membentuk kelompok, membentuk kelompok.
Termasuk juga kita sudah mulai beraktivitas membersihkan daerah ini.
Mbak, awal Januari 2014 itu udah kita mengajukan izin.
Waktu itu melalui Bapak Bupati Belitung mengajukan izin ke Kemen LHK tahun 2014.
Keluar izinnya tahun 2015, Maret 2015 baru terbit izin.
Kalau bisa cerita sedikit Pak Marwandi, seperti apa daerah itu waktu itu?
Bentuknya dan kondisi lingkungannya dan juga masyarakat setempat yang diberikan sosialisasi, diberikan izin itu rata-rata apa ininya pekerjaannya atau profesinya?
Masyarakat kita mayoritas itu di perikanan, di jurus seberang ini perikanan, nelayan.
Ada juga yang menambang gitu juga ya Bu ya.
Jadi kesulitan kita yang pertama itu.
Waktu kita mau bentuk kelompok itu meyakinkan teman-teman, Bu.
Meyakinkan teman-teman bahwa kita bisa loh mengelola hutan.
Mengelola hutan lindung lewat program perhutanan sosial.
Sementara daerahnya waktu itu seperti apa?
Belum ada rindang seperti ini kan.
Belum, belum, Bu.
Waktu itu kita datang ke sini, sebagian aktivitas menambang itu masih kita temukan.
Masih kita temukan sangat, waduh.
Seperti Lululantalah daerah ini.
Karena dulu memangnya daerah ini awalnya memang daerah penambangan timah lepas pantai dari PT Timah, Pak.
Tapi semenjak tahun 81 PT Timah sudah tidak menambang.
Jadi dari mulai tahun 80-an sampai tahun 2013 kita masuk ke sini itu memang ditemukan aktivitas penambangan liar.
Terutama dari masyarakat. Termasuk juga ada masyarakat kitanya juga.
Ya, tapi sekarang bisa dikatakan sudah tidak ada sejak adanya kerjasama dengan PSKL.
Ya, semenjak ada program perhutanan sosial dari Kementerian Kehutanan ini ya kita sangat berterima kasih.
Kita bisa mengelola kawasan sampai jadi seperti sekarang ini.
Terutama di bidang jasa lingkungan.
Yang lebih penting itu juga memberikan contoh merubah mindset masyarakat.
Ya, nah tadi kita berbicara ya dengan Mbak Jo dan juga pendampingnya di sini, Mbak Erna ya.
Bahwa di sini merupakan salah satu contoh yang baik karena SDM-nya.
Nah, itu SDM lokal itu sebagai faktor kunci ya kesuksesan berhasilnya kemitraan antara perhutanan sosial ini dengan hutan kelompok ya HKM.
Ini bagaimana membentuk awal, dapat ide dari mana Pak Marwandi, dan juga bagaimana akhirnya bisa meyakinkan teman-teman untuk melepas itu kebiasaan-kebiasaan buruknya menambang?
Dari penyuluhan kawan-kawan Polhut sama penyuluh kehutanan meyakinkan kita bahwa nantinya bahwa salah satu kegiatan di perhutanan sosial ini yang bisa kita kelola itu jasa lingkungan.
Ada jasa lingkungan, ada silvopastrinya, ada agroforestry-nya Bu ya, kebun buah, pemanfaatan kawasannya.
Itu kita langsung swadayakan.
Yang pertama, jadi kita swadaya itu dari tahun 2013.
yang kedua dari penduduk penduduk

Pas terbitnya izin itu teman-teman terkaget-kaget, Bu.
Semuanya terkait kok hutan ini bisa keluar izinnya, bisa dikelola.
Iya, itu semangat, Bu.
Iya, karena hutan lindung banyakkan orang Belitung ini nggak tahu, nggak paham kalau hutan lindung itu bisa dikelola.
Tapi ide ekowisata mangrove park ini sendiri dari mana datangnya?
Waktu itu kita.
Kerjasama bareng Yayasan Terumbu Karang Indonesia.
Mereka ada dapat program mitigasi, Bu.
Mitigasi perubahan iklim dari ICCTF.
Tahun 2016 kita mulai.
Programnya waktu itu pemanfaatan lahan bekas tambang.
Kita rehabilitasi dan kita robah menjadi taman wisata mangrove.
Nah, itu idenya dari kita bareng-bareng sama teman-teman di Yayasan Terumbu Karang Indonesia.
Dan itu disambut dengan baik ya.
Karena di sini memang pantainya luar biasa bagusnya ya, cantiknya.
Tapi mungkin belum dimanfaatkan secara optimal.
4 tahun itu saya lihat itu sudah bagus lah istilahnya.
Sudah layak dijadikan tujuan wisata.
Tapi awal awal apa kesulitan dalam mengelola ini dan menjadi sesuatu yang menghasilkan?
Awal-awal itu yang kesulitan kita yang pertama itu SDM kita, Bu.
Ya kita juga nggak paham misalnya ada zona pemanfaatan sama zona lindung ya Bu ya.
Mana yang bisa dikelola, mana yang harus kita lindungi.
Itu yang pertamanya itu penataan batas itu.
Terus ada tadi RKT, rencana kerja tahunan, rencana umum, rencana operasional kita.
Jadi kita pemetaan potensi, kita persamaan dulu persepsi teman-teman.
Ayo loh kita bangun jaringan waktu itu, Bu.
Kita swadaya, bangun jaringan sana sini bagaimana.
Karena terus terang kita punya konsep kan butuh biaya.
Alhamdulillah waktu tahun 2016 dari ICCTF, dana mitigasi perubahan iklim, kita dibantu bangun Belitung Mangrove Park.
Termasuk juga bumi perkemahan, Bu Jo.
Itu dari Pemda Kabupaten Belitung, Bu.
Pemda Kabupaten Belitung untuk waktu itu Kemah Budaya Nasional.
Udah dua kali dilaksanakan kemah budaya nasional.
Yang tahun kemarin Kemah Rohis, Rohaniawan Islam dari Kementerian Agama.
Jadi waktu terbitnya izin itu kita, Bu, karena konsep udah tersusun.
Rencana kerja tahunan sama rencana operasi.
dan ini disusun bareng bareng kan
Bareng-bareng teman-teman sama penyuluh.
Dengan ide-ide kreatif dari semua pihak kan ya.
Karena yang mengesahkan RKT kan penyuluh ya Bu ya.
Mengesahkan RKT kita penyuluh kehutanan.
Jadi waktu itu alhamdulillah semuanya masuk, Bu.
Dari mitigasi perubahan iklim dari ICTF.
Pemerintah daerah, karena kita udah legal, masuk juga bantu untuk kegiatan di camping ground.
Sama dari BP Dasael, Bu.
BP2SAL kita ada rehabilitasi lahan seluas 160 hektar.
Hektarnya itu jadi agroforestry sama hortikultura.
Jadi ini merupakan salah satu contoh sukses ya dari kemitraan perhutanan sosial dengan masyarakat di sini.
Itu kuncinya itu adalah ya.
Tapi juga dibantu oleh pendamping dan penyuluh.
Walaupun hutan lindung, sejauh kita mengembangkan sustainable tourism.
Jadi ekowisata yang ramah lingkungan lah.
Dengan memperhatikan cara cara penanganan limbah dan lain-lain.
Itu nggak jadi kendala harusnya, ya nggak jadi kendala.
Tapi ya memang yang harus perlu diawasi sejauh mana investor itu juga punya niat yang benar-benar.
Bukan hanya ekonomi.
Tapi juga mau bersama-sama memperhatikan keberlanjutan dari lingkungan ini.
Mbak Jo, mungkin kalau melihat ini.
Ini kan ya sekarang memang tempatnya bagus ya.
Sangat menarik ya.
Tapi bagaimana ke depannya mengembangkannya menjadi sesuatu yang bisa sustainable dari penghasilannya.
Kira kira ide ide apa yang setelah melihat kawasan ini, Mbak Jo?
Saya kira tadi kalau Mbak Desi bilang kita merefleksi ke belakang 4-5 tahun.
Siapa sih yang mau datang ke sini?
Tapi sekarang tadi kalau dari uraian Pak Marwan.
Selain wisatanya dapat.
Ada camping groundnya juga.
Ada rumah edukasinya gitu.
Nah, saya kira apa yang sudah diidentifikasi potensi-potensi ini oleh teman-teman di sini.
Yang juga pastinya ada keterlibatan dari pemerintah daerah juga ya Pak.
Ini tali-tali temali ini harus terus dikembangkan.
Dan disupport lagi oleh banyak pihak.
Karena nggak mungkin masyarakat ini bekerja sendiri.
Terutama tadi ada penyampaian informasi.
Perlu juga dukungan moral.
Itu yang mungkin paling penting ya Pak ya.
Walaupun SDM ini salah satu contoh memang di sini nih.
Ya, karena tanpa SDM-nya tidak bisa bergerak ya.
Istilahnya tadi ada barang bagus terus mau diapakan ini ya ke depannya.
Makanya yang 40 orang ini harus bisa menggerakkan yang 203 tadi.
Harus terus menerus, Pak.
Kalau stay terus dengan 40 sulit ini.
Ya, dan bisa menjadi proyek inilah best practice.
Untuk di bagian Kabupaten Belitung yang lain.
Karena masih banyak ya di situ.
HKM HKM dan program kemitraan yang istilahnya masih belum jalan.
Itu kuncinya selain SDM kira kira dan apa yang menjadi.
Ini karena selama 4 tahun ini cukup banyak yang dikerjakan Pak Marwandi sendiri.
Apa kunci kesuksesan selama ini sehingga berhasil?
Jadi persaudaraan antara anggota sesama anggota kelompok.
Silaturahmi baik itu ke pemerintah desa, pemerintah kecamatan, kabupaten.
Termasuklah orang tua kita di Kementerian LHK.
Nah itu insya Allah kalau silaturahminya bagus, konsepnya pun bagus ya Bu ya.
Insya Allah akses baik itu CSR ataupun program-program APBD ataupun APBN bisa masuk, Bu.
Di sini ada CSR dari Pelindo.
Dari air.
Udah masuk, Bu.
Dari BI juga ada.
Dan kalau dilihat dari segi pemasukan ya, ini kan salah satu tujuan dari program perhutanan sosial ini juga bukan saja melestarikan hutan.
Tapi menciptakan alternatif ya, sumber sumber ekonomi yang lain ini bagaimana?
Semakin lama semakin meningkat.
Secara kunjungan tahun kemarin kita baru buka itu ya Bu, tahun 2000.
Waktu itu kita jumlah kunjungan di angka 70.
tujuh puluh empat sekian bu
Tahun 2019 di bulan 11 sekarang, di Oktober itu di angka 65.000, Mbak Desi.
Tapi waktu baru buka tahun 2017 ya Bu ya, karena kegiatan waktu itu trekkingnya belum selesai.
Aktivitas-aktivitas belum memadai, itu di angka cuma.
Oke, jadi luar biasa ya ada peningkatan.
Iya, peningkatan baik secara kunjungan, ekonomi, maupun secara kelembagaan.
Targetnya idealnya berapa?
Untuk membuat daerah ini betul betul memiliki nilai tambah.
Mungkin target kita di angka 100 ribu.
Tapi dengan fasilitas.
Fasilitas mungkin ada tempat menginap, mungkin di rumah makan kita mungkin bisa ditingkatkan.
Produk-produk yang lainnya, Bu, juga misalnya ada workshop kerajinan.
Termasuk juga karena kita bukan berbicara jasa lingkungan di kita.
Ada budidaya kepiting kan, ada kita.
Dibudidaya kepiting.
Termasuk juga kita kembangkan di agroforestry tadi, di hortikulturanya.
Nah, mungkin itu yang bisa menggerakkan teman-teman yang.
Dan ini mungkin yang bisa bersinergi ya.
Bujo bisa membuka pintu lah untuk mungkin ya dengan para investor.
Karena kalau dengan demikian perlu investasi dari luar ya.
Selama ini investor?
Kalau sejauh ini belum ada yang berinvestasi, Bu.
Tapi secara komunikasi.
Udah ada beberapa yang siap.
Terus terang aja yang kembali ke orang tua kita ya, Mbak Desi.
Orang tua kita Kemen LHK seperti apa.
Muda kok.
Nah, ini bagaimana?
Karena tadi juga di salah satu kendala mungkin ya investor kan tentu ingin kejelasan lah istilahnya.
Dan sementara ini bagian dari hutan lindung.
Jadi agak sulit juga ya untuk menyatukan kedua kepentingan.
Tapi sulit untuk mengembangkan kalau misalnya penginapan, restoran dan lain sebagainya dibatasi ya ininya.
Tapi saya kira gini juga, Mbak Desi.
Walaupun hutan lindung, sejauh kita mengembangkan sustainable tourism.
Jadi ekowisata yang ramah lingkungan lah.
Dengan memperhatikan cara cara penanganan limbah dan lain lain.
Itu nggak jadi kendala harusnya.
Nggak jadi kendala.
Tapi ya memang yang harus perlu diawasi.
Sejauh mana investor itu juga punya niat yang benar benar.
Bukan hanya ekonomi.
Tapi juga mau bersama sama memperhatikan keberlanjutan dari lingkungan ini.
Nah, selama ini sudah ada approach mungkin.
Ada investor yang.
Karena saya lihat di sini banyak sekali potensinya.
Ada pantainya dan apalagi sekarang sudah ada mangrove-nya.
Ini dia tinggal ada penginapan yang layak ya.
Restoran dan lain sebagainya ini bisa menjadi resor yang menarik.
Ada tiga mitra yang sudah menyatakan kesiapan mereka.
Khususnya yang ditekankan tadi di konsep ekowisatanya.
Bagaimana alamnya tetap lestari ya Bu ya.
Tapi yang lebih diutamakan kita kelompok masyarakat harus benar-benar menjadi pengelola, Bu.
Jadi pengelola di situ.
Dan harus memberikan masukan juga.
Ini mumpung ada direktur mitranya di sini.
Jadi kalau ada keinginan ini bisa sekarang disampaikan, Pak Marwadi.
Tapi kalau pengunjung datang ke sini apa yang bisa didapatkan saat ini?
Dan ini harus bayar ya masuk ya.
Iya, Bu, ada tiket masuk.
Tiket masuknya berapa sekarang?
Tiket masuk kawasan ya.
Banget ya. Masih.
Masih terlalu murah saya rasa bisa inilah.
Room for growth-nya di situ masih bisa dilakukan.
Untuk menciptakan nilai tambah.
Ini kan kalau banyak wisatawan pasti ya selain penginapan tapi juga souvenirnya.
Dan mungkin kuliner.
Sekarang ke mana mana harus ada.
Jadi kalau dengan adanya mitra ya Bu ya.
Nanti terus terang aja Mbak Desi.
Mitra kita harus presentasinya ke ibu.
Presentasi ke Pak Dirjen.
Coba kita presentasi sekarang.
Mungkin bisa keluar ini ketika.
Jadi kayak ide misalnya di pantai kita ini kan ada laut ya Bu ya.
Mungkin untuk wisata snorkeling.
Ataupun fishing yang mancing bisa, Bu.
Mbak, kita juga.
Oh ya Bu, kita dapat bantuan kapal disupport dari KKP Bu.
Sama diving sama snorkeling.
Tapi dengan adanya misalnya kemitraan ataupun kerjasama dengan berbagai pihak.
Yang kita butuhkan itu mungkin ada transfer SDM.
Transport ilmu pengetahuan ya, Bu, ya. Nah,
Ini yang bisa diberikan oleh Mbak Jo.
Kira-kira training bisa diberikan.
Karena ini perlu pelatihan ya.
Ini alih profesi ini.
Dulu nelayan dan penambang sekarang harus menjadi hospitality di situ.
Harus jadi inovator ya dalam. Ya, itu yang.
Dulu sejak pertama kali saya datang juga kita pernah berdiskusi ya.
Kebutuhan-kebutuhan pelatihan apa yang dibutuhkan.
Itu kan masyarakatnya yang tahu.
Kami baru bisa memfasilitasi.
Apakah bekerja sama dengan dinas pariwisata.
Yang saat ini memang sudah.
untuk bagaimana menjadi pelatihan
Untuk bagaimana menjadi tourist guide yang baik.
Tapi itu tidak cukup.
Perlu yang lain-lainnya.
Nah, ini Mbak Desi.
Kalau kita membuatkan program untuk mereka, khawatirnya bukan menjadi kebutuhan mereka.
Ini yang kita tantang juga.
Harus presentasi ini langsung.
Kira-kira kebutuhannya apa ini mumpung ada Bujo di sini?
Jadi kalau Secara kebutuhan mungkin yang kita butuhkan itu balai benih sebenarnya, Bu. Pelatihan seperti apa?
Balai Benih Kepiting.
Balai Benih Udang mungkin, Bu.
Termasuk juga mungkin kerajinan ya Bu.
Kerajinan, kita butuh pelatihan kerajinan.
Karena kerang di kita ini kan jadikan limbah, Bu.
Tapi baru sekali atau dua kali pelatihan kemarin.
Teman-teman hampir bisa mungkin.
Nanti ada workshop yang bisa jadi penambahan atraksi pengunjung ke sini.
Jadi ada harus mungkin dengan akademisi juga.
Dengan IPB mungkin.
Nah, ini bisa.
Nah, atraksi itu saya kira ya Mbak Desi yang perlu dikreatifkan oleh kelompok masyarakat.
Karena kan kita mudah-mudahan melalui acara ini bisa semakin terpublikasi ya.
Tapi banyak yang berhasil juga mereka mulai dengan membuat event event yang unik.
Di titik-titik ekowisata itu.
Apalagi ini misalnya di beach, di pantai ya.
Dan akses sebenarnya lumayan cukup dekat ya dengan Jakarta dan jumlah.
Adalah event yang besar, Pak, event nasional.
Kalau mungkin event internasional beach boxing kayak apa gitu yang belum pernah ada.
Atau triathlon di sini.
Hal-hal kayak gitu supaya mengundang dulu paralel baru kita kembangkan dengan yang itu.
Jadi kalau berpikir tambang itu mungkin hanya 1 sampai 2 generasi, Mbak.
Tapi kalau bicara sustainable, keberlanjutan, keberlangsungan alam.
Mungkin semua generasi bisa diwariskan.
Tapi ngomong-ngomong ini kan tadi ada harus mengubah ya mindset yang dulu menggali-gali-gali.
Sekarang justru menanam nanam.
Nah ini bagaimana?
Kira kira sudah banyak yang yakin.
Alhamdulillah kalau secara penanaman gitu ya Bu, Mbak.
Kita dapat pembibitan terus, Bu.
Kita pembibitan mangrove dalam hal ini dibantu dari BPDAS.
Jadi setiap tahun itu kurang lebih 25.000 sampai 50.000 bibit kita tanam.
Baik itu di areal ini ataupun di areal yang lain.
Tapi yang kita tekankan di sini di edu ekowisatanya.
Itu yang kita tekankan.
Kampanye lingkungan kita tekankan kepada anak-anak usia dini.
Betul, itu yang strategik.
Lingkungan ini bisa keberlangsungan.
Bicara sustainable tadi ya, Bu ya.
Keberlanjutan usaha, keberlanjutan ekonomi, dan keberlanjutan lingkungan.
Itu yang kita harapkan, Mbak.
Ya, ini bagus sekali sebagai pusat edukasi juga ya.
Saya lihat di sini tadi banyak anak-anak sekolah yang mungkin datang.
Nah, ini fasilitas apa apa saja di sini yang disediakan bagi pengunjung?
Jadi kalau fasilitas.
Kalau anak-anak kalau berbicara edukasinya.
Mereka mengenal bagaimana pembibitan mangrove, penanaman.
Termasuk juga ada wahana anak, Mbak.
Ada wahana anak, wahana bermain.
Kita perkenalkan juga bagaimana cara membesarkan kepiting.
Seperti apa ekosistem lautnya.
Tinggal nanti yang kita perkuat itu mungkin di laboratorium itu, Bu.
Kalau ada balai benih kepiting terutama.
Sama Balai Benih Udang itu.
Jadi bisa praktek langsung.
Karena yang ditekankan sekarang baru di mangrove-nya, Bu.
Tapi untuk hewannya belum.
Tapi ini sangat berbeda ya.
Kalau orang datang 5 tahun yang lalu sampai sekarang kaget-kaget ya?
Waktu sekarang yang kagetnya itu waktu teman-teman kita yang kemarin mungkin mindsetnya belum berubah gitu ya.
Yang kemarin mungkin nggak mau datang ke sini.
Nertawain teman-teman yang lain.
Sekarang baru mau datang gitu kan.
Loh kok bisa.
Jadi harapannya kita, oke lah bapaknya misalnya nggak mau ikut atau gabung di sini.
Tapi anaknya kan yang datang ke sini mungkin cerita sama bapaknya, Bu.
Itu yang jauh lebih penting.
Tapi kembali tadi ke berbicara masalah investasi.
Insya Allah ya Bu ya, mungkin tiga pengembang, tiga mitra itu nanti calon.
Nanti kita bawakan ke Ibu.
Karena ini juga penting ya aspek bahwa masyarakatnya harus diutamakan ya dalam pengelolaannya.
Dan ini harus menciptakan lapangan kerja yang baru.
Bukan mengundang investor yang hanya mencari keuntungan sesaat.
Itu kan yang penting.
Ini juga merupakan bagian dari do's and don'ts dari kemitraan itu ya.
Dan PS itu kan bukan hanya sekedar melestarikan hutan dan meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Sebenarnya lebih luas adalah kita menjaga lingkungan secara utuh.
Untuk menjadi kembali jadi paru-paru dunia.
Kita menjaga alam, alam juga akan kembali menjaga kita.
Itu yang lebih penting.
Dari Pak Marwandi sendiri kenapa tertarik untuk membangun kawasan ini seperti ini, Pak?
Kita kenalkan Pulau Belitung ini Pulau Timah ya Bu ya. Mbak.
Jadi udah ditambang sebelum zaman penjajahan Belanda sampai ke Indonesia merdeka.
Jadi kalau berpikir tambang itu mungkin hanya 1 sampai 2 generasi, Mbak.
Tapi kalau bicara sustainable, keberlanjutan, keberlangsungan alam, mungkin semua generasi bisa diwariskan.
Dan juga mengurangi konflik sosial.
Salah satu solusi.
Salah satu solusi konflik lahan, konflik pertambangan.
Insya Allah dengan nanti investor yang sesuai dengan konsep yang ada di Kemen LHK.
Mungkin kalau sekarang kita baru memberdayakan teman-teman di angka 40 masyarakat.
Mungkin bisa di angka 2 sampai 500, bisa seluruh.
Bahkan mungkin yang di luar dari Desa Jurusebo.
Tapi yang jelas penghasilan pendapatan meningkat ya dengan adanya ini menjadi ekowisata ini.
Dan ini ke depannya apalagi kalau nilai tambahnya juga.
Misalnya dari segi yang saya lihat di tempat tempat lain itu ada mangrove, itu jadi keripik mangrove.
Itu semua bisa dijadikan produk produk yang dikembangkan di sini ya.
Itu sudah ada ke sana kan?
Jadi karena kita ini kan bicara jasa lingkungan ya Bu Jo.
Karena kita juga nggak boleh meninggalkan produk hasil hutannya, Mbak.
Itu yang di kota Nana ini.
Jadi kita yang pertama kita lakukan itu produk teh daun sirsak, Bu.
Teh Daun Sirsak kita dibantu sama BPSKL Medan.
Teh daun sirsak sama termasuk dari mulai alatnya sampai ke packagingnya.
Ya, ini perlu.
Teh daun sersak.
Jadi biasanya kalau orang mengunjungi satu tempat kan yang penting itu souvenirnya apa, kulinernya.
Khasnya.
Oleh olehnya, ciri khasnya apa?
Mungkin terakhir Mbak Jo, apa harapan ke depan dengan adanya kemitraan seperti ini yang diharapkan dari teman-teman di kelompok HKM di sini?
Ya, harapan kita bersama tentunya ya bahwa dengan adanya akses untuk masyarakat di Juru Seberang ini bisa meningkatkan kesejahteraan dan juga menjaga lingkungan, menjaga hutannya.
Karena sekali lagi kita dengan alam ini kan tidak bisa terpisahkan. Ya.
Kita mau menyelamatkan untuk generasi yang akan datang.
Kalau di sini jelas sekali bahwa tadi kalau tambang hanya untuk dua generasi.
gak brilliant enggak

Yang paling perlu diperhatikan.
Dan menciptakan konflik juga ya ternyata.
Konflik antar manusia.
Tapi juga konflik dengan alam ya. Ini.
Pembangunan bisa berkelanjutan, Pak, yang penting untuk generasi mendatangnya itu.
Ya, luar biasa, bayangkan kalau dalam 4 tahun saja sudah sangat berhasil ya menciptakan satu kawasan ekowisata yang sangat menarik ya.
Dan tertata dengan baik.
Menurut saya bagi anak anak muda sekarang kan, yang mereka senang ya ke tempat tempat di mana mereka bisa melakukan selfie itu luar biasa.
Apalagi 4 tahun mendatang.
Ada visinya akan jadi seperti apa kira-kira?
Harapan kita memang 4 sampai 5 tahun awal nih ya Bu ya, kita tekankan di kelembagaan kita.
Sekarang sudah mulai.
Sudah, alhamdulillah udah kuat. Kita udah bagi RAT, rapat anggota tahunan, bagi hasil koperasi SHU-nya itu di tahun keempat.
Sudah ada SHU-nya. Iya, nanti Udah 3 tahun. Sudah bisa bagi hasil sekarang.
Berarti profit lah.
Ya, nanti harapan kita mungkin dengan adanya mitra ya Bu Jo ya, yang terseleksi, yang benar-benar terverifikasi.
Mungkin harapan teman-teman yang lain yang di luar daripada pengelola bisa.
Sama-sama dilibatkan ataupun diikut sertakan.
Iya, yang jelas nanti manfaatnya bisa dirasakan oleh seluruh kawasan ini dan bahkan bisa menular ke seluruh kabupaten.
Karena sudah melihat ada contohnya, hasil nyatanya dan ternyata berhasil.
Kita harapkan ini menggugah ya semangat untuk merehabilitasi ya supaya bekas-bekas kerusakan itu hilang.
Kita akan menjadikannya sebuah kawasan yang begitu indah ya.
Terima kasih banyak Pak Marwandi.
Sukses ya, mungkin bisa dijadikan salah satu calon champion.
Champions dari Perhutanan.
Perhutanan Sosial. Mbak Jo juga terima kasih.
Dan ini merupakan program yang sangat baik ya, bermanfaat bagi kita semua.
Dan tentu saja perlu kita dukung kalau bisa.
Lain kali ke Belitung, ini bisa dijadikan salah satu destinasi yang dikunjungi ya.
Wisata ya Gusong Bugis di sini di pantai di Desa Juruh Seberang.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Acara ini juga dapat Anda saksikan di cnnindonesia.com dan di YouTube Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa di lain waktu dan siapa tahu di lain tempat.